Tim SAR gabungan berhasil mengevakuasi dua lansia korban banjir lahar hujan yang terisolasi di Pondok Ladang.
Karena akses jalan yang terputus diterjang banjir lahar hujan.
Kamis malam, evakuasi pasangan suami istri lanjut usia berlangsung dramatis.
Korban yang satu minggu terisolasi di Pondok Ladang karena akses jalan terputus.
Dievakuasi oleh tim SAR gabungan dengan menyeberangi arus sungai yang deras.
Satu di antaranya bahkan harus dievakuasi menggunakan tandu karena dalam kondisi sakit.
Usai dievakuasi, pasangan lansia warga keduanya langsung dibawa pihak keluarga.
Rumah di Nagari Pagar Uyung, Kabupaten.
Gunung Marapi. Upaya pembangunan infrastruktur cek dam anti bencana.
Disiapkan agar peristiwa serupa tak terulang lagi.
Pihak BNPB dengan kementerian terkait akan membangun sejumlah rambu peringatan bencana.
Pengamatan hari ini kita masih melihat sistem sungai utama yang kemarin.
Berdampak di masyarakat di 4 kabupaten ini.
Jadi masih tetap kita memantau yang usulan 6 lokasi, 6 titik.
Apakah di atas itu nantinya bisa kita bangun cek dam sehingga nanti yang material juga tertahan.
Debit air yang turun ke bawah pun itu kecepatan alirannya sudah tidak terlalu destruktif.